Ini aku bawain teh hangat buat mama.
Saya gak butuh kamu.
Kamu keluar, jangan ke sini.
Saya gak suka kamu ada di kamar saya.
Aku cuma mau bawain teh ini untuk mama.
Saya nggak perlu teh.
Keluar kamu dari sini.
Sekarang bawa Vicky masuk ke dalam.
Atau pura-pura lupa?
Jadi please ya, Sylvia.
Kami yang menipu kamu atau kamu yang
Lihat aja akan saya laporkan semua ke kantor polisi.
Semua ini akal-akalan kamu kan?
Kamu tuh orang miskin.
Saya akan membalas semuanya. Saya akan balas semuanya. Aduh, ya ampun, lama banget sih. Apa sih?
Cepat usir perempuan miskin ini dari rumah.
Cepetan dari rumah saya.
Tolong pergi dari sini.
Rumah saya, kamu kan gak tahu siapa saya.
Enak aja satpam baru.
Ini orang miskinnya keluar.
Cepetan dari sini.
Cepet aja keluar dong orang miskin.
Gak akan, gak akan. Ini rumah saya.
Bu, Bu, tolong Bu, keluar, Bu.
Saya akan bikin perhitungan buat kalian.
Kita berdua gak takut, Tante.
Orang miskin pergi.
Orang miskin gak bisa berbuat apa-apa.
Udah orang miskin, dah.
Mama ke mana sih?
Kalau ada apa-apa sama mama gimana?
Kan gak stabil.
ya ampun mama
Vicky bukan cucu mama.
Mereka menipu Mama.
Mereka jahat banget.
Selama ini sudah menipu.
sudah menipu mama
Padahal mama udah baik sama mereka.
Ternyata hasil tes DNA.
Yang membuktikan bahwa Vicky itu cucu mama.
Mereka sudah merencanakan semua ini.
Gavin juga pantesan dia betah.
Tinggal di rumah kita, ternyata mereka.
Mau menguasai semua harta kita.
Mama sedih banget hidup Mama seperti ini.
Coba kalau ada apa-apa.
Kenapa jadi begini sih?
Ya udah, Ma, kita pulang aja yuk. Ayo, Ma, kita pulang.
Jahat banget sih mereka begitu.

Bapak sudah dengar kabar.
Perusahaan Pak Arta telah hancur, Pak.
Bangkrut. Cynthia, Om Rafiq, Tante Laura, Gavin, dan juga Radit telah menghancurkannya.
Aku nggak kaget mendengar kabar ini, Mas.
Keluarga Arta memang pantas mendapatkan itu semua.
Mereka telah diperdayai oleh orang-orang licik.
Iya, Pak. Mereka memang pantas mendapatkannya.
Tapi ini adalah perusahaan yang telah dibangun oleh ayah saya.
Ayah saya dan Om Arta telah membangun perusahaan ini dari bawah sampai berkembang dengan pesat.
Tapi tiba-tiba mereka menghancurkannya.
Hati saya merasa nggak rela, Pak. Perusahaan yang telah dibangun oleh kerja keras ayah saya dengan susah payah.
Dihancurkan begitu saja oleh mereka.
namun mereka tidak menanggung perusahaan ini
Kok tiba-tiba ada rapat direksi? Emangnya mau ada apaan sih?
Om gak tahu, lihat aja ntar deh.
Selamat siang semuanya. Sebelum meeting dimulai, saya perkenalkan dulu pemegang saham utama, Pak Reno.
Reno, apa yang dilakuin di sini?
Reno jadi pemegang saham utama itu?
Cynthia, please, please. Kamu loudspeaker handphone kamu.
Iya, sekarang dia yang berkuasa di perusahaan itu sekarang.
mama gak suka sekali hal ini
Mama gak suka sekali hal ini.
Mama gak suka dengar berita ini.
Please do something. Do something, baby.
Mah, kita harus membereskan masalah ini.
Reno, apa yang kamu lakukan di sini?
Atau jangan-jangan dia itu sengaja pengen bisa tidur sama Bella.
Cynthia, harusnya kamu berterima kasih sama aku.
Aku menyelamatkan perusahaan ini dari kehancuran.
Kehancuran akibat ulah kalian.
Jadi aku lakukan semua ini pure bisnis.
Nggak ada hubungannya sama Bella.
Sedikit saran dari aku.
Aku sedang mengumpulkan orang-orang kepercayaan aku untuk mengaudit perusahaan ini.
Aku mencari tahu kenapa perusahaan ini hampir bangkrut.
Ke mana larinya aset-aset perusahaan ini?
Dan begitu aku tahu penyebabnya,
Kamu tahu kan apa yang akan aku lakukan?
Apa kita jadi pergi meeting, Pak?
Pak Reno, kenapa Bapak kayaknya sengaja untuk mengacaukan perusahaan mereka, Pak?
Karena mereka menghancurkan hidup orang yang saya cintai.
Kamu mau ngapain ke sini?
Ini aku bawain teh hangat buat mama.
Saya gak butuh kamu.
Kamu keluar, jangan ke sini.
Saya gak suka kamu ada di kamar saya. Keluar.
Aku cuma mau bawain teh ini untuk mama.
Saya nggak perlu teh.
Keluar kamu dari sini.
sekarang bawa vicky masuk ke dalam
Tante.
Itu cucu saya.
Dia itu anaknya Afif.
Vicky bukan anaknya Afif.
buka vicky bukan anaknya afif
Ternyata mereka berdua sudah menipu saya.
Saya ditipu mentah-mentah sama mereka berdua.
Mereka keterlaluan, mereka kurang ajar.
Padahal selama ini apa yang mereka mau selalu saya berikan.
Saya akan balas semuanya.
Kak, apa sih?
Sebelum kamu berangkat kerja, lebih baik kamu ketemu dulu sama Mama.
Mama masih nangis, Afif.
Kayaknya masih kepikiran deh soal pertengkaran sama Cynthia sama Tante Laura.
Enggak.
Udah sana keluar, Mama butuh sendiri.
Vicky bukan cucu mama.
Ternyata Vicky itu anaknya Cynthia dan Gavin.
Ternyata selama ini Afif setia sama aku.
Dia begitu mencintai aku sampai-sampai gak pernah menyentuh Cynthia.
Kita semua sudah diperdaya sama Cynthia.